Otoritas Jasa Keuangan siapkan payung hukum untuk lembaga jasa keuangan atau digital financial technology fintech.
OJK akan fokus pada perlindungan konsumen dan transparansi informasi.
Bagaimana tanggapan Asosiasi Fintech menanggapi hal ini?
Apa juga yang menjadi tantangan dan peluang industri fintech ke depannya?
Kami akan bahasnya dalam segmen The Analyst. Telah bergabung bersama kami Ketua Kelompok Kerja P2P Lending Asosiasi Fintech Indonesia,
Fintech saat ini sudah sebesar apa? Berapa pemainnya? Kemudian juga berapa menyebutnya nasabah atau customer gitu ya? Ya, sebenarnya customer, sebenarnya banyak sekali jenisnya fintech. Jadi fintech itu tidak bisa disamaratakan sebagai satu jenis industri karena banyaknya minta ampun gitu.
Di Indonesia sendiri dari yang paling mature itu di bidang payment itu yang paling pertama keluar.
Kemudian ada juga di agregator, itu dua yang pertama.
Diikuti oleh lending, termasuk salah satunya Modalku.
Lalu ada juga sekarang sudah keluar itu financial services misalnya seperti MPOS atau accounting software.
Dan juga sekarang bahkan sudah ada fintech yang bergerak di bidang blockchain juga atau bitcoin.
Gitu. Jadi banyak sekali dan mereka itu sangat berbeda-beda gitu.
Jadi tidak bisa disamakan.
Oke, berarti kalau dari keanggotaannya sendiri deh, kita lihat dari AFTECH-nya sendiri itu sudah berapa?
Sekarang sudah hampir 250 anggota.
Kalau nggak salah terakhir kita hitung itu di angka 230.
Di mana mayoritas ada di bidang payment dan di bidang peer to peer lending.
Bidang payment karena mereka yang pertama dan paling mature dan paling matang.
Lending karena sekarang seperti kita tahu bahwa mereka yang paling bergerak paling pesat perkembangannya.
Jadi walaupun baru, namun sekarang sudah menjadi sangat tinggi.
Mungkin 30-an% dari kita punya anggota sudah di bidang lending ini.
Jadi ini buktikan bahwa memang demand-nya luar biasa di Indonesia.
Apakah seluruh anggota yang masuk asosiasi juga sudah terdaftar di OJK?
Bisa dibilang jujur belum semuanya.
Maka itu kami sangat encourage semua untuk segera mendaftar karena kita mau asosiasi juga asosiasi yang bersih dan menaungi hal yang baik. Gitu.
Apalagi nanti OJK akan buat regulasi gitu ya. Sebelum
Sebelum kita ke regulasi dari OJK, kalau dari segi customernya atau dari apa ya, nasabah ya, atau customer nyebutnya.
Ya, customer, ya sama, mirip lah.
Oke.
Itu sudah berapa banyak sebenarnya?
Sebenarnya luar biasa sekali.
Sekali lagi tidak bisa disamaratakan karena usersnya payment dengan usersnya lending sangat berbeda.
Misalnya Anda berbelanja online melalui payment gateway, kan Anda sebagai user fintech juga.
Kalau Anda di Modalku contohnya, itu sebagai user dari peminjam atau pemberi pinjaman.
Peminjam sendiri di peer to peer lending, kita bicara peer to peer lending pada khususnya.
Sekarang sudah hampir, kalau tidak salah kita hitung itu sudah 250 ribu peminjam yang menggunakan jasa fintech atau fintech peer to peer lending.
sudah cukup banyak ya dua ratus lima puluh ribu
Tapi yang payment lebih baik lagi, bahkan jutaan pasti sudah pakai payment.
Oke, kita lihat dulu trennya.
Kita memiliki data ini untuk tren investasi fintech.
Kita lihat ke belakang ini adalah tren investasi fintech di dunia ya, walaupun memang bukan di Indonesia.
Dan kita lihat perkembangannya ini sangat pesat sekali.
Bisa dikatakan di 2018 ini 35 miliar dolar Amerika.
Kalau kita lihat dari 2008 hanya sekitar 1 miliar sehingga cukup pesat sekali.
Sehingga memang seiring gitu ya, sejalan juga dengan apa yang di Indonesia.
Kita lihat bagaimana dengan di Indonesia, tren investasi fintech di Indonesia.
Apakah juga sepesat di dunia?
Ini datanya untuk pertumbuhan fintech di Indonesia.
Ini ternyata kalau kita lihat lagi ada sedikit penurunan sebenarnya untuk pertumbuhan investasinya gitu ya.
Dan ini pengguna fintech di Indonesia untuk Go.
Kalau kita lihat semua data ini, apa yang sebenarnya bisa diatur atau dipayungi hukum oleh otoritas jasa keuangan dari industri sendiri?
Tentu kita merasa finansial adalah sesuatu industri yang sebaiknya diregulate.
Jadi kita sangat menyambut penuh kalau memang industri ini regulasi.
Karena yang terjadi adalah nanti kriminal bakal datang.
Yang kita tidak mau adalah kriminal kan.
Tapi kalau diregulasi terlalu kuat, kita ini bisa juga mati karena ini sesuatu yang baru.
Jadi sesuatu yang bisa menjembatani antara inovasi dengan perlindungan, kita sangat align dengan perlindungan nasabah dan transparansi.
Jadi kalau sampai diatur, saya merasa yang penting itu diatur pelindungan dan transparansi tersebut gitu.
Cuma operasionalnya lebih baik dibiarkan kita lebih kreatif karena kreativitas itulah yang membentuk fintech begitu begitu pesat.
Oke, tapi kan karena banyak sekali jenisnya gitu, nanti regulasinya juga akan.
Nah, itu dia karena selatan yang tricky.
Sangat berbahaya kalau kita menganggap bahwa semua fintech itu sama.
Karena banyak sekali, bahkan di peer to peer lending itu banyak sekali jenisnya.
Contohnya sekali lagi kita di Modalku itu khusus di UMKM.
Di mana bunganya masih terjangkau.
Ada juga fintech yang bukan peer to peer lending, tapi bergerak di consumer lending contohnya.
Di mana rate-nya bisa lebih tinggi gitu.
Jadi bagaimana ini dua aja sudah sangat berbeda dengan segmennya.
Gitu loh. Jadi cara aturnya juga kita merasa sebenarnya sangat berbeda juga.
Jadi kami rasa lebih baik tidak ada yang namanya kayak one fit all.
Yang ada adalah bagaimana caranya OJK itu.
Jujur kami sangat bersyukur kepada OJK 2017 luar biasa.
Bagaimana caranya OJK bisa benar-benar fit, eh bukan fit, tailor fit tiap segmen dengan sebaik-baiknya.
Walaupun kalau kita lihat dari rencana ini kan sudah ada sejak 2016 gitu.
Sampai sekarang juga targetnya adalah semester pertama 2018.
Cukup lama, apakah ini karena memang dari industri juga belum ada kesepakatan gitu terkait dengan apakah regulasi ini memang sebenarnya cukup fleksibel dengan berbagai jenis fintech yang ada di tanah air?
Sebenarnya kan sudah keluar di 2016 yang kita sebut POJK 77.
Di mana POJK yang sudah ada kita merasa sih sudah cukup baik.
Cuma kalau memang ada yang baru ya kita harapkan ya memang lebih baik audiensi dengan pihak regulator.
Bagaimana cara kita bisa bersama-sama discuss lebih lanjut lagi.
Secara umum sih kita tidak, kita sangat terbuka dengan regulasi lah.
Oke, yang paling ditekankan OJK adalah terkait dengan perlindungan konsumen dan juga transparansi informasi dari fintech itu sendiri.
Sejauh ini memang sudah seperti apa yang dijalankan oleh paling tidak anggota yang ada di asosiasi?
Kalau di POJK 77, sekali lagi kita mengacu kepada fintech peer to peer lending karena hanya itu yang sudah ada POJK-nya ya.
Di mana di sana disebutkan bahwa semua transaksi harus dilakukan di virtual account dan escrow account.
Jadi hanya melalui dua itu kita sudah bisa menjamin bahwa keamanan nasabah itu sudah cukup aman karena semua dilakukan di dalam sistem perbankan yang sudah diatur secara baik.
Jadi transparansi sudah ada.
Cuman memang kalau mau diregulat lagi secara transparansinya ya kita juga terbuka sih.
Bagaimana kita bisa reportingnya lebih baik lagi, lebih apa namanya, lebih intensif dan lebih detail kepada OJK.
Dan bagaimana kita bisa mensyaratkan disclosure kepada publik gitu loh.
Karena memang betul dari segi perpindahan fund itu sudah diatur di

Cuman bagaimana kita lebih transparan lagi, kita sangat terbuka lah.
Sebenarnya kalau untuk masyarakat yang belum tahu gitu, bedanya apa sih sebenarnya fintech dengan misalnya bank konvensional gitu?
Apakah kita tidak perlu membuka misalnya rekening, kemudian juga data-data yang kita berikan juga tidak sebanyak bank konvensional. Sebenarnya seperti apa?
sebenarnya seperti apa
Akhirnya masyarakat pun juga punya gambaran, oh oke, kenapa ini akhirnya harus diregulasi gitu oleh OJK.
Sekali lagi kita mengacu kepada PUJ ke-77 ya.
Jadi ada perbedaan antara orang yang mengikuti POJK yang sudah ada dengan orang yang tidak mengikuti peraturan ya.
Coba kita assume semua orang mengikuti peraturan.
Peraturannya sudah ada memandatkan bahwa semua transaksi ada di ranah perbankan.
Oleh karenanya sebenarnya sudah cukup jelas gitu.
Karena sudah cukup jelas, kita merasa sih sudah cukup aman.
Oke, bagaimana dengan regulasi yang di jenis-jenis lainnya?
Menurut Anda yang paling pas seperti apa?
Kalau misalnya OJK tadi masih fokus di peer to peer lending gitu untuk fintechnya, bagaimana dengan yang consumer dan juga di jenis lain?
Memang sebenarnya jujur sekali sangat sangat sangat sulit untuk meregulate sesuatu yang berubah sangat cepat.
Jadi karena itu kemarin kita juga sudah bahas beberapa kali.
Memang benar-benar namanya principle guide regulation itu mungkin menjadi lebih penting gitu.
Di mana yang dijaga adalah prinsipalnya.
Seperti yang tadi Bapak bilang bahwa perlindungan konsumen sama transparansi adalah sebuah key.
Bagaimana kita menjaga transparansi itu tanpa merusak dia punya operation yang sebenarnya kekuatan dari fintech adalah operation yang fleksibel.
Sekali lagi, fintech itu ada untuk mengkomplementari dari apa yang sudah ada.
Jadi tadi pertanyaannya apa perbedaan dengan perbankan kan?
Perbedaan terbesar sebenarnya adalah kita membantu orang, terutama di fintech peer to peer lending adalah kita bagaimana caranya menaungi orang-orang yang tadi underserved.
Kalau digunakan sistem konvensional memang sangat baik gitu dan sangat aman.
Karena costingnya lumayan, tidak bisa menjamah semua ke seluruh Indonesia begitu banyak pulaunya gitu.
Dengan meleverage teknologi, kita bisa melakukan dengan lebih cepat dan lebih murah.
Jadi fintech ada sebagai complementary dari apa yang sudah ada dan bagaimana sama-sama kita bisa tumbuh.
Oleh karenanya kalau fintech mau maju sebenarnya kolaborasi menjadi sangatlah penting.
Kolaborasi dengan OJK yang menurut Anda jangan sampai ini akhirnya diatur terlalu ketat gitu.
Apalagi Anda mengatakan masalah operasional.
Seperti ada wacana bahkan ingin ada suku bunga tertentu gitu.
Untuk peer to peer lending, apakah Anda setuju sampai ke level itu gitu diatur?
Jujur secara pribadi, kita sangat tidak endorse yang namanya digital rentenir.
Kita sangat tidak mau karena kita sangat berbeda gitu.
Contohnya di peer to peer lending.
10, 12%, sangat wajar gitu.
sekali lagi yang mengambil
karena resikonya yang lebih tinggi gitu
karena resikonya yang lebih tinggi gitu
karena resikonya yang lebih tinggi
Karena sekali lagi kita mengambil orang-orang yang underbank.
Memang lebih tinggi apakah iya? Yes.
Tapi kita harus ingat juga bahwa ini adalah segmen-segmen yang tidak punya kolateral.
Yang minim data dan usianya muda.
Orang-orang tidak bisa akses ke lembaga institusi yang ada.
Jadi logikanya sudah bagus ada orang yang mau membantu di.
Karena bukan kita peer to peer lending yang mengambil spreadnya.
Yang untung dari sini adalah pemberi pinjaman.
Buat kita sama saja karena kita hanya sistem fee.
Oke, sebaiknya jadi jangan ada pengaturan dari suku bunga.
biarkan pasar cuman
Suku bunga acuannya gitu ya.
Memang kalau terlalu tinggi juga kita tidak suka lah.
Saya merasa sih memang lebih tinggi.
Cuman masih di bawah, let's say, kartu kredit.
Jadi apakah lebih tinggi dari yang sudah ada sekarang?
Sebenarnya tidak juga sih.
Cuma memang ada fintech di sana yang sampai jauh melebihi dari puluhan persen.
Nah, itulah yang bagaimana cara kita bisa dibedakan lah.
Oke, sehingga dari industri kalau memang nanti akan ada regulasi yang lebih besar lagi.
Akan ada payung hukum lagi yang besar lagi untuk fintech secara umum gitu.
Tidak hanya peer to peer lending.
Apa yang diharapkan?
Saya harapkan bisa membedakan antar.
Sekarang karena industri sangat luas sekali lagi.
Di fintech aja ada mungkin tadi lima jenis yang sangat berbeda.
Di lending sendiri ada jenis yang berbeda.
Tidak juga, karena saya merasa memang mungkin dibutuhkan juga gitu.
Cuma bagaimana caranya OJK bisa mengatur yang peer to peer lending untuk UMKM.
Peer to peer lending untuk retail.
Peer to peer lending untuk let's say micro gitu.
Karena mereka sangat itu different animals gitu loh.
Jadi sangat di pasar sangat berbeda.
Oke, sehingga memang akan banyak sekali poin-poin dari regulasi.
Ataupun juga payung hukum yang harus sebenarnya diperhatikan oleh OJK gitu.
Jangan nanti takutnya justru membunuh industri fintech itu sendiri.
Sebenarnya cukup baik gitu. Saya.
Saya sangat percaya dengan transparansi.
Jadi kalau memang bunganya tinggi, let's say, ya just be transparent about it gitu kan.
Saya sangat setuju dengan itu.
Oke, sehingga pada saat nanti pun OJK meminta untuk datanya paling tidak gitu kan.
Anda menggunakan bunganya, fintech pun juga harus dengan terbuka gitu ya.
Jangan sampai nanti ditutup-tutupi, dibohong-bohongi gitu kan.
Yang harus dijaga.
Oke, transparansi dan juga perlindungan konsumen.
Apakah dari Modalku sendiri untuk ke depannya?
Apakah ada rencana untuk kasih korporasi terdekat gitu misalnya?
Jujur kita kan hanya lebih fokus kepada UMKM yang tidak underbank.
Apakah ada korporasi yang di kita sedikit lah, ada beberapa gitu.
Cuma fokus kita di UMKM.
Oke, masih akan membesarkan di sana gitu ya.
Ya, UMKM karena memang itu kita tidak mau masuk ranah perbankan.
Karena sekali lagi kita ada untuk complementary dari yang sudah ada.
Dan at the same time kita tidak akan bisa sebaik bank dalam men-serve corporates.
Jujur aja, karena tidak mungkin kita bisa crowdfunding 100 miliar rupiah.
Dengan keterbatasan dana yang ada.
Iya, dengan modal yang ada gitu ya. kita mungkin cuma bisa 2 miliar.
Sehingga memang marketnya untuk UMKM.
Jadi saya tidak merasa ada sesuatu yang perlu ditakutkan.
Bahwa fintech menggerus perbankan karena memang tidak terbukti kan.
Oke baik, terima kasih Reynold Wijaya, Ketua Kelompok P2P.
Lending Aftech dan juga CEO Modalku sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.